Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menghadiri upacara Hari Pendidikan Nasional pada Kamis pagi. Dalam upacara yang digelar di Silang Monas tersebut,
Anies bertindak sebagai inspektur upacara.
Peringatan Hardiknas 2019 diadakan di lapangan Silang Monas dengan upacara pengibaran bendera merah putih.
Dalam sambutannya, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan berpesan kepada seluruh jajaran aparatur sipil negara Pemprov DKI.
Untuk ikut bertanggung jawab pada pendidikan warga Jakarta.
Pada Hardiknas 2019 ini, Pemprov DKI mencanangkan tema menguatkan pendidikan, memajukan kebudayaan.
Tema ini menghubungkan nilai penting dari Ki Hajar Dewantara, di mana pendidikan dan kebudayaan tidak dapat dipisahkan.
Hari Pendidikan harus dijadikan sebagai kesempatan untuk kita menilai kembali komitmen masing-masing kita di dalam memajukan pendidikan.
Jadi saya tadi garis bawahi.
Pendidikan itu bukan hanya urusan persekolahan, tapi pendidikan jauh lebih luas dari sekedar urusan persekolahan.
Karena itu, Hari Pendidikan jadi momentum bagi kita untuk mereview komitmen.
Apa saja yang penting?
Komitmen bahwa setiap anak bangsa mendapatkan kesempatan pendidikan berkualitas hingga tuntas.
Dan pendidikan itu dimulainya di rumah, lalu di sekolah.
Dan juga di masyarakat.